2 hari setelah kecelakaan yang menyebabkan pesawat Lion Air JT1610 pada Senin lalu jatuh ke perairan Karawang.
Menteri Perhubungan membebas tugaskan Direktur Teknik Lion Air dan Budi juga menyatakan akan membebas tugaskan oknum lainnya yang merekomendasikan penerbangan tersebut.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi membebas tugaskan Direktur Teknik Lion Air terhitung mulai hari Rabu 31 Oktober 2018.
Pembebas tugasan ini dilakukan terkait kecelakaan yang menimpa pesawat Lion Air JT610 yang terjadi pada Senin 29 Oktober kemarin, dilansir dari cnnindonesia.com.
Budi mengatakan Kemenhub mempunyai kewenangan untuk membekukan tugas direksi maskapai.
Tanya Direktur Teknik Kemenhub juga menyatakan akan membebas tugaskan oknum lain yang merekomendasikan penerbangan tersebut.
Budi juga mengatakan akan ada sanksi lain yang menunggu Lion Air, namun hal itu akan menunggu hasil investigasi.
Komite Nasional Keselamatan.
Transportasi atau KNKT.